Ke informasi selanjutnya, Menteri Keuangan Sri Mulyani tidak mau gegabah menghadapi penguatan mata uang rupiah terhadap dolar Amerika.
Penguatan rupiah hingga Rp14.500 per dolar Amerika hanya sementara karena situasi pemilu paruh waktu di Amerika.
Penguatan rupiah sampai level 14.500 per dolar Amerika dianggap sebagai usaha pemerintah dan Bank Indonesia menjaga stabilitas keuangan dan stabilitas ekonomi. Lead and working together to define and design the right policy for the financial technology and creative.
Namun penguatan rupiah ini tidak terlepas dari situasi eksternal. Let us now look at
Seperti di Amerika Serikat yang tengah fokus melakukan pengambilan suara paruh waktu.
Meski begitu, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan akan tetap menjaga stabilitas ekonomi.
Agar jika sewaktu-waktu terjadi dinamika ekonomi global, maka ekonomi Indonesia tetap kuat menahan efek buruknya kepelemahan rupiah.
Stabilitas dari sektor keuangan dan stabilitas dari ekonomi kita.
Sehingga lama-lama mereka juga akan melihat bahwa ada sentimen yang positif.
Tapi tidak berarti bahwa kita kemudian mengatakan oh PAS lagi bagus.
Kita akan terus menjaga saja.
Karena ekonomi itu kan dinamis.
Dan ini pun akan berlanjut di nanti Desember.
Apa yang terjadi di Amerika dengan pemilu nanti juga akan memberikan sentimen, another sentiment.
Apa yang terjadi dengan antara Amerika dengan RRT dari sisi perdagangan juga akan memberikan dinamika sentimen.
Setelah tembus di level 15.000 per dolar Amerika dalam sebulan terakhir,
Kini rupiah semakin perkasa pada perdagangan Rabu siang.
rupiah berada di level empat belas tujuh ratus
Namun apakah penguatan ini bisa terus berlanjut? Berikut ulasannya. Nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika menguat sejak penutupan perdagangan akhir pekan lalu. Dolar Amerika mampu didorong ke bawah Rp14.800 per dolar Amerika. Kurs rupiah juga menguat.
Utamanya dari negeri Paman Sam.
Posisi dolar Amerika tertekan lantaran investor pasar saham di Amerika.
Kini tengah mewaspadai ketidakpastian dari hasil pemilu Kongres Amerika Serikat yang digelar pada 6 November.
Selain itu, mata uang Garuda juga diuntungkan oleh meredanya isu Brexit.
Setelah Inggris dan Uni Eropa semakin mendekati kesepakatan terkait detail perjanjian.
Namun risiko rupiah untuk berbalik arah diperkirakan masih besar.
Karena dolar Amerika Serikat.
Masih memiliki amunisi untuk menguat.
Di antaranya, kebijakan suku bunga dalam pertemuan The Fed pada 8 November.
Meski sejumlah analis memprediksi The Fed akan tetap mempertahankan suku bunga.
Namun melihat perekonomian negara adidaya yang masih kuat,
Bukan tidak mungkin bagi The Fed untuk menaikkan kembali suku bunganya.
Sementara itu dari dalam negeri.
Rupiah dibayangi rilis data neraca pembayaran kuartal 3.
Yang diperkirakan akan kembali defisit seperti kuartal sebelumnya.
Sehingga rupiah tidak punya modal untuk menguat.
Lantaran devisa yang keluar lebih banyak ketimbang yang masuk.
Bank Indonesia menekankan risiko-risiko dari pihak investor asing.
Harus tetap disikapi hati-hati meski kondisi rupiah sedang perkasa.